Betul itu. Beda sama kita. Kalau kita nangkap ayam, nimba air, dan menjemur pakaian.
Asalkan kita optimis dan semangat, aku yakin kita bisa juara.
Bener lah apa kata Iqbal.
Kamu pasti habis ngamen ya?
Iya kawan. Dan hari ini penghasilanku lumayan banyak. Iya deh. Mantap.
Terus berarti tandanya kamu tuh menraktir kita tuh.
Aduh, Cecep. Kamu mah sukanya main gratisan.
Aku pun mau.
Eh kawan, tenang.
Bagaimana kalau kita sekarang ke tukang bakso?
Aduh, kebetulan aku lagi lapar. Makin ganteng saja kau.
Beta tidak pernah berbohong kecuali kepada.
Sepertinya mereka ingin berbuat macam-macam.
Siapa bilang kita mau macam-macam? Gue cuma pengen satu macam.
Serahin duit lo ke gue. Eh, kakak, ini doi hasil beta kerja.
Sendiri. Masa kakak ambilnya?
Apakah kita lawan saja?
Jangan pakai kekerasan dong, Bang.
Kita tanding bola.
Kalau misalkan tim abang menang,
Ambil semua uang itu.
Kalau misalkan tim kami menang.
Abang jangan pernah ganggu kami lagi.
Tantangan lo, gue terima.
Tapi ini bukan bola biasa.
Ini bola api.
Astagfirullahaladzim. Milani, awas!
Jago banget Melani. Buat.
Bang, maafin temen saya, Bang. Temen saya nggak sengaja.

Sekarang kita ngaku kalah.
Kalau abang menyerah, berarti sesuai perjanjian. Abang gak akan pernah ganggu kami lagi.
Ya, saya pasti tidak akan ganggu lagi.
Bal, akhirnya kita menang juga, Bal. 4-0 pula. Aduh, senang kali aku ini, ya kan?
Iya, alhamdulillah. Itu tandanya kerja keras kita nggak sia-sia.
Oh iya, Bah, kita teh kan belum daftar untuk ikutan turnamen bola.
Iya, Obal, Piala Domba Cup.
Oh iya, Bal. Betul juga itu.
Wah, hebat ya mereka.
Kira-kira kita teh bisa menang gak ya lawan mereka?
Berangkat lagi segala lagi.
Iya, betul itu.
Beda sama kita.
Kalau kita nangkap ayam, nimba air, dan menjemur pakaian.
Asalkan kita optimis dan semangat, aku yakin kita bisa juara.
Bener lah apa kata Iqbal.
Yaudah, yuk kita daftar.
Ngapain kalian ikutan daftar, ha?
Kayak udah yakin menang aja.
Mending lu semua ikutan lomba nangkep ayam aja.
Pasti lu semua menang.
Terus, terus, terus kau ledek tim kami.
Yang pastinya tim kau itu lebih payah daripada tim kami.
Iya, ini aku udah diam.
Asal kalian tahu ya, kita semua itu tahu kemampuan kalian sampai mana.
Jadi percuma kalian daftar.
Kalian cuma malu-maluin diri sendiri aja.
Mendingan sekarang kalian pulang.
Habis itu lomba nangkap ayam deh, pasti menang.
Nggak usah ngejek kau, nggak usah ngejek.
Sudahlah, aku diam saja.
Udah.
Gak usah diladenin, Abah.
Gak usah kepancing sama dia.
Udah teman-teman, yuk daftar.
Aduh, tim Kampung Cupu paling ujung-ujungnya juga kalah.
Permisi, Mbak, saya mau daftar turnamen Domba Cup.
Silakan diisi ya formulirnya.
Akhirnya, Bal, kita sudah daftar Domba Cup.
Nanti kalau kita dapat dombanya.
Ku goreng domba itu di kuali.
Aduh, kenyang kali aku.
Aduh Bona, makanya kalau mau dapet domba kita harus juara.
Yuk kita latihan.
Aku pulang dulu ah. Aku bantuin papa dulu.
Nanti kalau udah selesai aku nyusul lah.
Ya udah deh, ntar nyusul ya.
Ya teman-teman, yuk.
Wah, yuk kita latihan.
Emangnya kalian udah daftar?
Udah lawa, kita sudah daftar.
Kita yakin tim kita bakal juara, Wak.
Melani mau nyusul katanya, Wak.
Soalnya dia banyak kerjaan.
Kalau gitu kita nggak usah latihan.
Hah? Gak usah sih.
Saya mau tim ini harus lengkap selengkap-lengkapnya.
Terus bagaimana, Wak Jum?
Waduh, kalau lama gimana, Wajum?
Ya, Wak. Kita duluan aja tuh ya.
Jangan ngebantah. Saya mau tidur.
Antuk bobo cantik.
Kalau kayak gini, kita udah latihan-latihan.
Kalau lama, beta mending tidur dulu sama Wahyu.
Betul juga kayak Titus. Aku pun mulai lapar.